Tagar percuma lapor polisi yang viral di media sosial setelah kasus pemerkosaan di Luwu Timur, Sulawesi Selatan diberhentikan polisi.
Pertama kali dicuitkan oleh akun Project Multatuli yang kemudian dibalas dengan tagar Polri sesuai prosedur yang dicuitkan oleh akun resmi Divisi Humas Polri.
Sejak kedua cuitan tersebut muncul, analis utama media 4.0 Lab 45, Diauddin Undu menyatakan bahwa perang tagar di Twitter memuncak pada tanggal 7 Oktober silam hingga pada hari ini. Terkait dengan kondisi yang di sini kemudian yang.
Sebanyak 7.000 akun Twitter meramaikan perdebatan adu hashtag ini selama sepekan terakhir.
Di mana Diauddin Undu menyimpulkan bahwa respon masyarakat kembali masif di media sosial akibat adanya tagar tandingan dari Divisi Humas Polri dengan hashtag Polri sesuai prosedur.
Kira-kira gini, speknya udah lewat, tapi karena ada perang tagar yang diinisiasi oleh kepolisian, akhirnya naik lagi perbincangan itu.
Sampai hari ini terlihat ramai lagi.
nah itu sepertinya
Yang kita lihat di monitoring sekitar 7.000 akun kurang lebih itu dalam range waktu satu minggu itu cukup tinggi.
Itu bisa kita nilai, bisa kita katakan bahwa respon masyarakat terhadap isu ini.
IPW melihat bahwa akar masalah dari hashtag ini adalah menurunnya kinerja Satuan Reserse Polri yang bertugas melakukan penyidikan dan penyelidikan kasus, sehingga ia meminta Kapolri Listyo Sigit untuk melakukan perombakan di Satuan Reserse untuk menumbuhkan kepercayaan publik.
Kalau kita lihat percuma lapor polisi ini kemudian menjadi bidang pekerjaan reserse.
Kemudian juga ada secara institusional kelembagaan, ada yang namanya Wasidik.
Tetapi yang saya ketahui, pengawas penyidikan itu ada di bawah reserse.
Bagaimana kalau pimpinan reserse yang kemudian juga menjadi abai atau kemudian
Menjadi abai atau tidak peduli dengan potensi penyalahgunaan wewenang tersebut.
Wasidik tidak akan bisa bekerja.
Kabag Penum Divisi Humas Polri, Kombes Ahmad Ramadan menolak bahwa cuitan timnya dengan hashtag Polri sesuai prosedur dimaksudkan untuk membalas hashtag yang viral sebelumnya.
Hashtag percuma lapor Polri menurutnya adalah sebuah kritik masyarakat untuk melayani dan mengayomi lebih baik bagi institusi Polri.
Tidak pernah perang.
Tugas pokok Polri diamanatkan dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 di pasal 13.
Adalah melindungi, melayani, mengayomi masyarakat, menegakkan hukum.
Tidak ada kita perang hashtag.
Kita tidak melayani perang.
Kajian Lab 45 menyimpulkan bahwa penggunaan tagar untuk membentuk opini publik.
Tak lagi efektif.
Karena pesan dalam tagar tersebut tak selalu disambut positif oleh masyarakat.
Apalagi pesan dalam hashtag dicuitkan oleh akun robot atau buzzer.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.